Dan ini hari terakhir buat lo.
Rama, apa itu orangnya?
Itu orangnya.
Ini tuh baru sekali kita lakukan.
Gimana kalau kita lakukan berbulan-bulan?
Loh, kok Rama sama Angel ngikutin dia?
Atau jangan-jangan dia yang curi mustika Sion?
Angeli, kamu tunggu sini ya.
iya kamu tunggu sini aja
Nggak akan pernah lepas dari.

Kita sepertinya diikutin sama Rama.
Itu anak memang pantang menyerah.
Kayaknya dia masih pengen bermain lagi sama.
Mama tunggu sini sebentar ya.
Biar aku habisin dia.
Mau ke mana lagi, Eros?
Satu hal yang pengen gue bilang sama lo.
Acungan jempol buat gue.

Astaga, Rama.
Kalau aku ke sana sekarang.
Semua bisa terbongkar.
Rama, aku harus gimana?
Kalau aku ke sana, rencana kita akan gagal.
Ma, aku mau kasih sentuhan terakhir.
Buat adik aku tercinta.
Enggak, enggak.
Mama gak mau kamu berurusan sama penjara.
Selagi aku masih pegang Mustika Sion di tangan aku.
Aku gak akan pernah takut sama siapa pun.
Bener lo ngeliat perempuan itu?
Berani sumpah saya.
Gue dibohongin sama si Ucup sama si Dudun.
Emang gue udah berasa.
Gua udah feeling.
Selamat malam. Ayang Beb. Tua neng ngemeng.
Selamat malam bapak mertua.
Lu berani ngebohongin gua berdua ya?
Lu bilang siluman ular itu ada di Kampung Deres.
Ternyata siluman ular itu ada di kampung Girang.
Lu kan bener pengen kawin sama si Meme kan?
Jangan gitu caranya.
Muka lu jadi pada jelek tau nggak?
Cukup be.
Pak RW, kita ini bukan bohong.
Cuma kadang kita suka ngadalin doang.
Bukan begitu maksudnya, Pak RW.
Mungkin aja itu pindah kali ya.
Mulut lu bau tau nggak?
Waduh, jangan-jangan kampung kita diserang lagi sama siluman ular nih.
Heeh, Meng.
Mendingan lu masuk, masuk.

Kalau kenapa-napa. Enggak bisa. Wah, yang ngejaga.

oh dia strand d

Eh,

Kok teriak-teriak sih?
Gak usah takut sama saya.
Mendingan temenin saya di sini ya.
Mana?
Itu tuh.
Pak.
Salah lagi Pak RW.
Itu orang yang saya lihat tadi di warung Kampung Deres.
Jadi kamu udah tahu rumah saya ya?